Aku ini nggak seperti yang kamu dan orang-orang pikirkan.
Aku cuma manusia biasa, Ratih.
Dan aku butuh kasih sayang dari seorang wanita.
Rati, Rati, tunggu Rati, Rati.
Aku belum selesai ngomong. Hei!
Kamu ini anak dukun jahat.
Tidak pantas mendekati anak saya.
Sekali lagi kamu mendekati anak saya.
Lastri! Lastri!
Kenapa bangun, Mak? Basi! Basi!
ibu bahkan mudah
Penduduk udah mempercayai bahwa kematian Lastri itu disantet oleh Nyi Cobrang.
Ayo Pak, cepat Pak. Keluar, ayo. Kita bakar rumahnya. Dukun santet. Wah, ini pasti perbuatan dukun ini. Ternyata dia.
Memang dukun yang sakti. Hei, Jombrang, keluar! Bakar! Kita bakar gubuknya. Bakar. Ayo. Keluar, keluar. Saya.
Tidak membunuh Lastri. Jangan pura-pura tidak tahu kamu. Itu perbuatan kamu. Eh, mana buktinya?
Tenang saudara-saudara, biar urusan ini jadi.
Urusan kami dan pihak yang berwajib. Nanti kami sendiri yang akan memeriksa.
Nyi Jombrang. Apabila terbukti Nyi Jombrang pembunuhnya, biar kami nanti yang akan menghukumnya.
Ratih, saya bawain ya. Nggak usah, Kang. Ayolah Ratih, nggak apa-apa kok. Nggak.
Gak apa-apa kok, Kang. Rati, Rati, Rati. Enggak usah. Udah nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Aku anterin kamu pulang ya. Nggak usah. Ya udah, nggak.
Apa, yuk aku antar kamu pulang.
Iya, Pak. Kenapa?
Nggak seperti yang kamu dan orang-orang.
Aku cuman manusia biasa, Rat.
Dan aku butuh kasih sayang.
Dari seorang wanita.
Rati, Rati, tunggu Rati, Rati.
Aku belum selesai ngomong. Hei!
Berani-beraninya kamu mendekati anak saya? Heh?
Kamu ini anak dukun jahat.
Tidak pantas mendekati anak saya.
Sekali lagi kamu mendekati anak saya.
Saya bunuh kamu.
Papa sudah bilang sama kamu.
Jangan deketi anak dukun seperti ini.
Tapi Bapak jangan terlalu kasar sama Kang Jumadi.
Kamu membela
Dia tidak pantas dibilang.
Gak punya perasaan.
Kenapa tuh, Ustaz?
kamu gak punya perasaan
san kita harus tolong dia san
Nggak bisa.
Mungkin itu urusan keluarga.
Itu kasihan tapi San.
Bener kata Sani, San.
Kita harus bantu perempuan itu, San.
Aku mencintai kamu, Lastri.
Insya Allah mungkin kami ada rencana.
Mau nginep di desa ini, Pak Kades.
Boleh, boleh.
Saya menerima dengan senang hati.
Terima kasih, Bu.
Kalian pun boleh menginap di desa ini selama kalian mau.
Mari, silakan diminum.
Tapi kenapa, Pak Kades?
Tidak, tidak apa-apa kok.
Kalau Pak Kades tidak mengizinkan kami tinggal di sini,
Kami tidak memaksanya, Pak Kades.
Kami tidak meragukan kedatangan kalian.
Kalau kami tidak bisa menjamu kalian dengan baik.
Saya rasa tidak perlu, Pak Kades.
Kami tidak memerlukan jamuan seperti itu.
Iya betul, Pak Kades.
Apa aja yang disediain.
Mau makanan kecil, makanan besar, kamar yang enak.
Saya doyan susu coklat tuh ya.
Kami terima dengan lapang dada, Pak Kades.
Maafkan teman kami ini, Pak ya.
Ya, tidak apa-apalah.
Insya Allah saja.
Kalau makanan apa adanya bisa kami siapkan.
Untuk kamar yang tidak begitu besar ini.
Terima kasih banyak sebelum Pak Kades.
Tapi kami bertiga lebih baik menginap di rumah.
Loh, kenapa nggak tinggal di sini saja?
Iya, kenapa nggak tinggal di sini aja?
Pak Kades terima kok ya. Ya, udah. Aduh.
Lu sopan dikit kenapa sih lo?
Maafkan lagi, Pak, ya, teman saya, Pak. Alhamdulillah. Dari mana kamu?
Warisan yang telah ditinggalkan oleh leluhur kita.